Seorang pelaut asal Australia dan anjingnya berhasil diselamatkan setelah 3 bulan terombang-ambing di Samudra Pasifik pada hari Selasa.
Timothy, 54 tahun, sebelumnya berlayar dari kota La Paz, Meksiko menuju Paris pada April lalu dan terjebak di tengah laut karena cuaca buruk.
Ia berhasil diselamatkan oleh sebuah kapal penangkap ikan dan menyatakan akan segera kembali ke Australia untuk bertemu dengan keluarganya.